Suharsono, rekan kerja Pegi Setiawan saat menjadi kuli bangunan menyebut
Peggy ada di Bandung saat pembunuhan Vina dan Eki pada 27 Agustus 2000.
Selain teman kerja, Suharsono juga teman satu desa dengan Peggy.
Di Desa Kepongpongan, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Suharsono menegaskan penetapan Pegi sebagai tersangka pembunuhan Vina dan Eki salah sasaran.
Pasalnya 27 Agustus 2016, Pegi sedang berada di Bandung bersamanya.
Suarsono mengaku dirinya dan Peggy sedang ada proyek membangun sebuah rumah.
Bahkan saat malam kejadian, Suharsono bilang Peggy mengantar dirinya ke Terminal Leuwi Panjang, Bandung. Itu sih Peggy.
Naik motor. Di Bandung ya? Iya. Jam 8 pagi apa malam?
Setidaknya sampai ke angkot aja, nggak ke.
Terminal. Terminal. Artinya Peggy saat itu memang ada di Bandung ya?
Udah pulang dianya ke bedeng lagi.